Jalan-jalan membeli bakwan.
Haji Malik dagang gula aren.
Eh, kalian bener-bener keterlaluan, ke mana aja baru balik ke pesantren.
Obatin pakai salep.
Iya, Pak Ustadz.
Bener tuh, Pak Ustadz.
Sebenarnya ya, Sep.
Yang kamu perbuat itu baik.
Tapi cara kamu salah.
Karena sendal itu bukan hak kamu.
Pinjam sendal orang itu cuma buat wudhu doang.
Belum tentu orang itu rela sendalnya dipakai orang atau basah.
Maaf ya, karena aku terlalu sayang dan cinta sama adik-adik aku.
Benar kata Dodot.
Kamu itu sudah mengikuti perintah Allah.
Kamu udah menyayangi anak yatim.
Kamu udah ngasih makan dan minum anak yatim.
Kamu udah asuh anak yatim.
Itu kamu udah bener-bener the best.
Tapi ada satu kesalahan dalam diri kamu.
Kamu itu nggak boleh nyuri sendal, barang-barang yang lain.
Nanti kan kalau misalkan makanan.
Nanti dimakan anak yatim sama orang miskinnya juga.
Nanti jadi mereka juga yang ikut berdosa.
Kamu harus jelasin apa yang kamu perbuat ke warga-warga.
Nah.
Ya udah, ambil barang-barang yang udah selesai tuh.
Oh ya udah.
Supaya teman-teman kita bisa beli di pesantren.
Itu yang mau tahu.
Kan kita disuruh beli kertas kado.
Ya udah deh, sekarang beli kertas.
Jalan-jalan membeli bakwan.
Haji Malik dagang gula aren.
Kalian bener-bener keterlaluan ke mana aja.
Balik ke pesantren.
Obatin pakai salep.
Iya, Pak Ustadz.
Bener tuh, Pak Ustadz.
Dia malah kabur.
Iya benar Pak Ustadz.
Katanya sih mau beli kertas kado.
Eh, malah-malah dia kabur.
Andai kata kelewatan mah.
Puter balik aja.
Tangan saya jagain.
Jadi Pak Ustadz mau ngasih berapa duit kek?
Terserah Pak Ustadz sih ikhlas ya.
Apa jadi pelangap?
Ustadz tangannya keras juga kayak kayu dolken.
Motor, mobil.
ini mobil mobilan ya
Dijual.
Nih, ini mobil-mobilannya, motor-motoran nih. Ini kalau ini 10.
Kalau ini.
Mana lagi? Ini apa?
Kok dibalikin sih?
Dibalikin sih?
Oh, yang motoran mah itu.
Ustadz Musa yang mulia.
Eh, makan durian anget-anget.
Kalian ke mana aja kok lama banget?
Oh iya kan Ustadz Musa tadi mau beli kertas kado buat Ustazah B.
Kami habis bantuin teman kami kesusahan, Pak Ustadz.
Saya nggak percaya.
Saya nggak percaya.
Harusnya kalian berdua itu tahu.
Kalian itu harusnya ngerti.
Amanah yang saya berikan.
Itu nggak boleh disepelekan.
Walaupun niat kalian baik.
Membantu siapa pun itu.
Tapi kalau amanah kalian kesampingkan.
Itu semua jadi mubazir.
Amanah harus didahulukan.
Ini pesanan ustadz nih.
Lama banget sih.
Nah, jadi anak-anak,
Kan kemarin kita sudah membahas hukum-hukum tajwid yang lain.
Sekarang kita membahas yang belum kita bahas.
Itu adalah tentang iqlab.
Nah, apa sih E-Club itu?
Kamu sedang apa?
Kok dari tadi kayak ngobrol?
Ini kamu yang buat?
Hadiah buat siapa?
Kita lanjutkan ya.
Ada hadis riwayat Bukhari.
Salinglah kalian memberikan hadiah.
Maksudnya kita memberi hadiah kepada sesama.
Jika kita saling memberi hadiah,
Itu akan menimbulkan rasa cinta.
Kalau kita memberi hadiah.
Tak salah kan, Ustazah?
Kuberikan kepada Ustazah.
Ini sebagai kenang-kenangan.
Dari kita buat Ustazah.
Terus ingat sama kita.
Ini bagus sekali anak-anak.
Ustazah terima ya hadiahnya.
Terima kasih ya anak-anak semuanya.
Iya, kenapa Ustadz?
Ini adalah prakarya yang saya buat.
Dengan sepenuh jiwa dan raga saya.
Dengan menggunakan teknik yang tidak biasa.
Tapi menggunakan perasaan yang luar biasa.
Dan saya yakin ini merupakan.
Mahakarya terbaik seumur hidup saya.
Tuh lihat tuh.
Mohon diterima dengan sangat.
Taruh di kamar ya, dipajang ya.
Pasti hadiah dari saya dipuji habis habisan nih sama ustazah.
Aduh, jadi malu aku.
Aku juga ada hadiah buat Ustazah.
Aku pun ada.
Apalagi yang ini pasti terbuat.
Dari sendal bekas ya?
Ustazah, itu buatan teman kita.
Dia bikin barang-barang itu dan dijual buat.
Ngasih makan anak yatim.
Karena dia ngasuh anak yatim dan orang miskin, Ustazah.
Jadi gitu, kita bantu jual di sini.
Haikal, itu tandanya kalian semua hebat.
Ustazah juga kok, walaupun Ustazah cuma beberapa hari di sini.
Tapi ustazah udah ngajarin kita yang baik.
Udah jadi guru yang terbaik lah.
Iya, dan saya juga membuat prakarya tersebut.
Yang paling bagus di antara semua kado-kado dan hadiah-hadiah itu.
Dengan rasa cinta.
Maksud saya bukan saya pribadi.
Tapi kami semua.
Membuat dengan rasa cinta.
Karena memang Islam sendiri itu adalah agama yang membawa cinta dan kasih sayang.
Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri yang membawa agama tersebut.
Dengan rasa cinta.
Sehingga kita semua dipenuhi oleh rasa cinta dan kasih sayang.
عيناي شوق ولطيبة طرفة عشق، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا كل.
Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibi, ya Nabi.
Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi.
قلب بالحق تعلق.
وبغار حراء تعلق.
Assalamu alaika ya.
Rasulullah. Assalamu.